Kamu itu siapa bagi Mama? Bagi Mama.
Kamu semua semuanya bagi Mama.
Kalau kamu mau pergi, Mama akan ikut sama kamu.
Ke mana pun kamu pergi, Mama ikut.
Apalagi kalau ngelihat kamu sama Mas Satria.
Ya, tapi aku yakin.
Rasa cemburu itu ada.
Kalau ada rasa cinta, Mai.
Jadi maksud kamu aku jatuh cinta sama kamu gitu?
Ya, aku sih nggak bilang kayak gitu.
Aku cuma minta kamu untuk berpikir aja, Mai.
Dan kalau kamu udah punya jawabannya,
Kasih tau aku, Mai.
Aku tunggu ya.
Punya nenek bekas narapidana seperti nenek ini.
Sita sekarang lagi berpikir.
Allah itu baik banget ya.
Sita dikasih nenek satu lagi.
Udah gitu neneknya baik banget lagi.

Kok Oma kayak gitu?
Oma sedang tidak enak perasaannya.
Oma lagi butuh waktu untuk menyendiri.
Kamu cuma butuh kesabaran.
Percaya sama aku, Ndre.
Sakit banget perutnya.
Jangan-jangan udah waktunya.
Enggak, belum, belum.

Aduh.
Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Lara, sebentar lagi kita sampai.
Oma, saat Oma membaca surat ini.
Sita, Papa, dan Mama udah pergi dari rumah.
Sita nggak ngerti apa masalahnya.
Oma. Apa Oma benci sama Papa?
Tapi waktu Sita tanya, Papa dan Mama bilang
Jalan yang terbaik saat ini adalah menghilang dari hadapan Oma.
Oma, Sita sedih banget berpisah dengan Oma.
Dengan cara seperti ini.
Sita tahu kesedihan Sita ini nggak ada apa-apanya dibanding dengan kesedihannya Mama sama Papa.
Sita cuma bisa mendoakan Oma.
Dan Sita juga berdoa supaya suatu ketika Sita, Papa dan Mama bisa bertemu lagi sama Oma.
Dan kita bisa bersama lagi sama Oma.
Rukun lagi seperti satu keluarga bahagia.
Seperti yang selama ini boleh kita rasain.
Meninggal.
Bangun.
Sendirian sekarang Mama ditinggal.
Mama benar-benar ditinggal.
Peluk aku lagi. Iya.
Walaupun.
Mama bodoh, Andre. Mama bodoh sekali.
Mama nggak boleh nyalahin kamu.
Mama juga nggak peduli sebenarnya.
Sebenarnya orang tua kandung kamu itu siapa bagi Mama?
Kamu semua semuanya bagi Mama.
Sama mama.
kemana pun kamu mau pergi mama ikut
Mama akan ikut sama.
kamu juga boleh tinggal di sana
bagaimana kalau kamu bersama mama
Mama akan nempel terus sama kamu. Kamu nggak boleh tinggalin Mama. Mama nggak mau.
Sendirian.
Siapa yang mau pergi, Ma? Kita nggak mau pergi ke mana-mana kok.
Tapi rumah ini kali kosong. Mama ditinggal sendirian.
Rumah kosong kan?
Enggak, Ma. Tadi Sita minta dibeliin es krim.
Tadinya kita mau nungguin Mama.
Tapi Sitanya kekeh, dia ngotot pengen es krim.
Tapi surat ini tadi Sita bilang kalian mau pergi.
Sita? Sita, kamu ngerjain Oma.
Cuma iseng aja, habisnya Sita bingung sih.
Gimana cara nyatuinnya Mama, Papa sama Oma?
Kata Mama, kalau cinta itu baru berasa.
Kalau udah kehilangan.
Sita, kamu tahu nggak?
Papa harus bilang terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah menyelamatkan keluarga ini.